Sebelumnya pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Perumda Pasar Jaya menutup 3 blok Pasar Tanah Abang Jakarta Pusat.
Sejak tanggal 27 Maret hingga 5 April mendatang.
Kebijakan ini dipilih sebagai langkah antisipasi pencegahan penularan virus corona.
Yang tengah mewabah di ibu kota sebagai wilayah terinfeksi COVID-19 tertinggi di Indonesia.
Namun hingga Sabtu sore, tampak sejumlah pedagang kaki lima atau PKL di sekitar Pasar Tanah Abang.
Tidak mengindahkan larangan berjualan seperti yang diimbau oleh pemerintah.
Padahal Pemprov DKI Jakarta sudah mengumumkan agar masyarakat menjauhi tempat ramai atau kerumunan.
Warga Kelurahan Kebon Kacang ini nekat berjualan di trotoar meski sepi pembeli.
Sejak virus corona mewabah di ibu kota, pendapatannya turun drastis.
Biasanya, pedagang yang telah berjualan 20 tahun di tepi jalan ini
Mengantongi penghasilan rata-rata Rp500.000 per hari.
Namun kini hanya mampu mendapatkan 100 hingga 200 ribu rupiah per hari dari hasil menjual pakaian.
Nah, ini semenjak Pasar Tanah Abang ini beberapa blok ditutup oleh pemerintah, begitu.
Karena ada anjuran untuk menghindari kerumunan massa masyarakat, keramaian.
Itu terkait dengan antisipasi.
Untuk mencegah penularan virus corona.
Nah, Ibu sendiri dengan ditutupnya Pasar Tanah Abang ini ada dampak yang signifikan nggak untuk berjualan?
Ya dampaknya sih gimana ya, kalau nggak saya nggak jualan gimana?
Makanya saya jualan.
Anak saya udah 3, nggak jualan gimana bang, gitu aja udah.
Ini kan kemarin ditutup nih ya.
Ini berarti kalau sekarang pedagang kaki lima itu sudah semakin berkurang begitu?
Kan ibu juga mungkin membutuhkan penghasilan ya.
Makanya tetap ada di sini.
Tapi kalau ada imbauan dari pemerintah kan ini sudah gencar dilakukan nih.
Disisir oleh Satpol PP begitu.
Ibu sendiri tanggapannya gimana? Takut nggak?
Ya gimana mau ditakutin?
Ya namanya kita cari duit, ngapain kita takut?
Kalau pemerintah mau ngasih kita ini sih, apa namanya?
Duit gitu ya.
Saya masih tetap di rumah karena saya nggak ada yang ngasih.
Ngapain saya di rumah?
Udah itu aja.
Saya harus cari nafkah untuk anak-anak saya aja gitu.
Kalau terkait penyebaran virus corona ini, Ibu masih berjualan.
Kira-kira ada rasa takut tertular atau bagaimana?
Ya, takut sih ada.
Pokoknya saya tetap berjualan gitu.
Walaupun mau digituin makan tip, mau digapain makan tip, saya tetap berjualan.
Itu pun dengan ibu melindungi diri ya.
Dengan masker, alat pelindung diri seperti itu ya.
Pakai hand sanitizer juga?
Oh enggak, saya pakai begini aja.
Pakai masker begitu ya?
Ya, pakai masker.
Terlepas sebagai antisipasi mengurangi penyebaran COVID-19 karena berpotensi mengundang kerumunan warga.
Sejatinya, pedagang kaki lima yang berjualan di trotoar melanggar peraturan.
Berdasarkan pasal 25 Perda Provinsi DKI Jakarta Nomor 8 Tahun 2007 tentang Ketertiban Umum,
Pedagang yang bersikeras berjualan di jalan termasuk trotoar.
Bisa dikenakan sanksi berupa kurungan penjara selama 10 hingga 60 hari.
Atau denda sebesar 100 ribu hingga 20 juta rupiah.
Victor Pangaribuan, Endra Rizaldi, Jakarta.